Publik. Semuanya akan kami bahas malam hari ini, termasuk dialog langsung dari depan gedung Bawaslu pasca aksi massa 22 Mei. Saya Reinhard Sirait, Anda menyaksikan CNN Indonesia Prime. Paslon nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno resmi mengajukan gugatan sengketa Pilpres 2019 ke Mahkamah Konstitusi pada hari ini.
Sandiaga Uno dalam konferensi pers menyatakan bahwa tuntutan atas dugaan
Kecurangan merupakan hasil dari tuntutan rakyat.
Hari ini kami Prabowo Sandi mengajukan gugatan secara resmi melalui Mahkamah Konstitusi.
Jalan ini kami tempuh sebagai bentuk dari tuntutan masyarakat, tuntutan rakyat Indonesia.
Atas kekecewaan dan keprihatinan rakyat terhadap pelaksanaan pemilu.
Untuk mengatakan bahwa pemilu kita sudah berjalan dengan baik, jujur, dan adil.
Kami mendapatkan berbagai laporan dari anggota masyarakat yang melihat dengan mata kepala sendiri.
Dan mengalami banyak ketidakadilan yang terjadi selama pelaksanaan pemilu kemarin.
Gugatan dari Prabowo Sandi.
Pasal 02 akan diserahkan Mahkamah Konstitusi malam antara jam 10 malam.
Apabila di antara bapak-bapak, ibu-ibu mau hadir acara penyerahan dokumen dan gugatan, kami persilahkan.
Di gedung Mahkamah Konstitusi di Jalan Merdeka Barat.
Perlu saya sampaikan juga bahwa ketua tim lawyer atau tim hukum.
Yang saya kira sudah bukan asing lagi bagi kita semua.
Beliau juga adalah mantan pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Rifana Pratiwi di gedung Mahkamah Konstitusi.
Rifana, selamat malam. Jadi bagaimana kemudian situasi dan juga persiapan dari Mahkamah Konstitusi?
Untuk nantinya menerima perwakilan dari BPN Prabowo Sandi yang akan datang malam hari ini?
Ya, selamat malam Reinhard, situasi di gedung Mahkamah Konstitusi ini memang cukup ramai.
Karena memang ada beberapa berkas gugatan yang didaftarkan ataupun dimasukkan oleh beberapa partai politik.
Dan juga DPD di sengketa PHPU atau perselisihan hasil pemilihan umum 2019.
Dan untuk keamanan sendiri dari aparat kepolisian sudah menyiapkan 8 kompi personil.
Untuk menetralisir ataupun menjaga keamanan di sekitar gedung Mahkamah Konstitusi.
Dan berdasarkan pantauan kami tadi sejak pagi hingga malam ini memang di Jalan Raya Medan Merdeka Barat.
Tepat di depan gedung Mahkamah Konstitusi ini memang sudah diblokade.
Jadi tidak bisa sembarang orang bisa melewati Jalan Raya Medan Merdeka Barat.
Karena memang untuk mengantisipasi adanya kericuhan akibat demonstrasi yang terjadi beberapa hari yang lalu.
Dan informasi terakhir yang kami dapatkan bahwa tim kuasa hukum dari Badan Pemenangan Nasional ini akan mendaftarkan.
Sengketa gugatan Pilpres 2019 pada pukul 20.
10.30 waktu Indonesia Barat akan diantar langsung oleh adik dari Capres nomor urut 2.
Prabowo Subianto yakni Hasim Joyo Hadikusumo bersama dengan Ketua Tim Kuasa Hukum BPN yakni Bambang Wijayanto.
Apakah kemudian Denny Indrayana, Irman Putra Sidin dan juga Rikrik Rizkiana yang tergabung dalam tim kuasa hukum
Akan turut bergabung mengantarkan berkas gugatan, itu kami masih belum bisa memastikannya.
Kita akan menunggu nanti pada pukul 20.30 waktu Indonesia Barat. Dan setelah
BPN mendaftarkan gugatan sengketa Pilpres, informasi yang kami dapatkan bahwa tim kuasa hukum dari TKN.
Atau tim kampanye nasional paslon nomor urut 1 Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin akan mendaftarkan sebagai pihak terkait.
Di mana tim kuasa hukumnya ini akan dipimpin langsung oleh Yusril Iza Mahendra dan di situ ada wakil ketuanya Arsul Sani.
Dan juga beberapa anggotanya Luhut Pangaribuan dan juga Arteria Dahlan, karena mereka sebagai pihak terkait adalah pihak yang terdampak.
Pihak pemohonnya adalah BPN, sementara pihak termohonnya adalah Komisi Pemilihan Umum, Reinhardt.
Baik, Rifana, bicara mengenai nanti rencana BPN untuk mengajukan gugatan ke MK.
Sudahkah ada informasi kemudian nanti bagaimana prosedural di MK sendiri, seperti apa ketika ada materi gugatan?
Dan siapa yang akan menerima, kemudian pukul berapa kira-kira persisnya nanti BPN akan tiba di gedung Mahkamah Konstitusi?
Ya, betul sekali Reinhard, tadi kami sempat juga berbincang dengan Ketua MK.
Anwar Usman dan juga Wakil Ketua MK Aswanto bahwa tahapannya untuk menerima daftar berkas gugatan ini akan diterima oleh panitera.
Di Mahkamah Konstitusi, di mana kalau Anda bisa lihat di sana ada pengambilan nomor urut. Nanti tim kuasa hukum dari BPN akan mengambil nomor urut terlebih dahulu.
Dan nomor urut tersebut akan disertakan bersama dengan formulir permohonan. Nah, nomor urut dan formulir permohonan tersebut yang akan diserahkan kepada panitera.
Apakah berkas juga akan disampaikan malam ini?
Itu masih bisa disertakan besok ataupun 3 kali 24 jam.
Sementara untuk tahapan berikutnya setelah semua berkas nanti masuk akan dicek dan juga diverifikasi baru mendapatkan nomor registrasi pada tanggal 11 Juni 2019 mendatang.
Dan sidang perdana untuk pendahuluan sengketa PHPU Pilpres ini akan berlangsung pada tanggal 14 Juni.
Sementara untuk sidang putusannya sendiri akan dibacakan paling lambat berdasarkan Undang-Undang Pemilu.
Itu pada tanggal 28 Juni 2019 mendatang, Reinhardt.
Rifana Pratiwi untuk informasi Anda langsung dari Gedung Mahkamah Konstitusi di Jakarta.
Kubu Prabowo Sandi memastikan akan mengambil langkah hukum terkait hasil Pilpres 2019.
Menanggapi itu, calon presiden petahana Joko Widodo mengapresiasi langkah Prabowo Sandi yang akan menggugat hasil Pilpres 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
Hasil rekapitulasi Pilpres 2019 yang diumumkan Komisi Pemilihan Umum.
Pada Selasa dini hari lalu ditolak oleh Capres nomor 02 Prabowo Subianto.
Hal itu disampaikan Prabowo dalam konferensi pers di Kertanegara, Jakarta Selatan 2 hari lalu. Tapi tidak.
Prabowo Sandi pun akan menempuh langkah hukum sesuai konstitusi.
Pihak paslon 02 akan terus melakukan seluruh upaya hukum sesuai konstitusi.
Dalam rangka membela kedaulatan rakyat.
Konstitusinya dirampas pada pemilu 2019.
Menanggapi itu, calon presiden petahana Joko Widodo mengapresiasi langkah kubu Prabowo Sandi.
Yang akan menggugat hasil pemilihan presiden 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
Jokowi juga meyakini bahwa hakim-hakim Mahkamah Konstitusi akan memutuskan berdasarkan fakta.
Saya menghargai Pak Prabowo Sandi.
Yang telah membawa.
Pilpres kemarin ke MK.
Saya juga meyakini bahwa hakim-hakim di MK.
Berdasarkan fakta-fakta yang ada.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Menyampaikan rasa syukur untuk Prabowo dan Jokowi.
SBY menilai sikap keduanya telah tepat dan konstitusional.

Pemimpin seperti itulah yang ditunggu rakyat untuk diwujudkan setelah pemilu usai. Kembali.
Saya bersyukur dan lega.
Karena Bapak Prabowo.
Dalam menyampaikan penolakan.
Terhadap hasil pilpres.
Yang dihitung oleh KPU.
Akan dilakukan melalui jalan konstitusi.
Melalui Mahkamah Konstitusi.
Saya makin bersyukur dan lega.
Karena Bapak Jokowi.
Telah menyampaikan bahwa.
Akan menjadi pemimpin.
Dari seluruh rakyat Indonesia.
Sebelumnya pada Selasa lalu,
KPU mengumumkan jumlah suara sah.
Pasangan Jokowi Ma'ruf sebanyak
Sedangkan pasangan Prabowo Sandi.
Sebesar 68.650.200.

Dari total suara sah nasional.
Ya, situasi politik hari ini.
Dari BPN Prabowo Sandi.
Akan membawa sengketa pemilu.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Sementara pertemuan antar tokoh pun terjadi.
Pasca aksi 22 Mei.
Kita coba melihat terlebih dahulu.
Bagaimana dari kacamata oposisi?
Mengulas seberapa optimis.
Gugatan Pilpres ke Mahkamah Konstitusi.
Dan benarkah pertemuan antara Prabowo
Dengan Yusuf Kala ini sebagai langkah awal.
Menuju jalan rekonsiliasi.
Kita akan coba bahas malam hari ini.
Di studio Prime News sudah hadir.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Ada juga anggota Dewan Pengarah BPN Prabowo Sandri.
Selamat malam, Bang Fadli.
Apa kabar Bang, sehat?
Dan kami juga masih menunggu kehadiran.
Dari Ali Mokhtar Ngabalin.
Tenaga ahli utama dari kantor staf kepresidenan.
Saya ke Bang Fadli terlebih dahulu kalau begitu.
Bang Fadli, kita coba mulai diskusi malam hari ini.
Yang kemudian mengambil jalur konstitusional.
Sudah sangat siap ya, Bang?
Untuk membawa ini ke jalur MK.
Seberapa kuat kemudian
Data yang akan dibawa.
Seberapa yakin bahwa ini betul-betul
Akan bisa menjadi.
Jalan penyelesaian sengketa pilpres.
Dari perspektif BPN Prabowo Sandi?
Ya, terima kasih.
Sebelumnya saya kira masalah itu adalah masalah.
Menghadapi sebuah tragedi.
Di dalam demokrasi kita.
Sudah jatuh korban dari KPPS.
Lebih dari 600 orang meninggal.
Yang tidak mendapatkan.
Satu perhatian memadai.
Termasuk dari media kita.
Kemudian sekarang juga.
Ada 8 orang.
Ada juga informasi yang mengatakan 16 orang.
Yang meninggal di dalam penanganan.
Nyawa di Indonesia sepertinya.
Murah gitu ya.
Dan sambil lalu saja kemudian di.
Tidak ada pertanggungjawaban.
Di video-video yang beredar.
Di media sosial juga.
Banyak bukti-bukti yang melihat.
Bahwa begitu banyak.
Yang terjadi menurut saya.
Dilakukan oleh oknum oknum.
Termasuk aparat keamanan.
Itu yang Bang Fadli lihat ya ketika kemarin juga datang ke lokasi.
Ya, saya melihat itu.
Dan saya juga mendatangi korban-korban.
Saya mendatangi orang tua korban yang bernama.
Usianya 15 tahun.
Dia sedang duduk-duduk di Petamburan.
Kemudian meninggal dunia.
Karena ada tembakan.
Saya juga diperlihatkan oleh masyarakat ya.
Sebagai DPR saya tentu harus mengawasi juga.
Apa yang sedang terjadi.
Dalam kondisi politik kita.
Itu banyak peluru-peluru.
Bahkan diduga juga ada peluru tajam gitu ya.
Diakui juga oleh polisi ada peluru tajam.
Jadi di dalam penanganan kerusuhan, huru hara.
Atau sebenarnya itu kan demonstrasi yang cukup damai.
Itu menurut saya berlebihan.
Jadi penanganannya, Bang Fadli, penanganan demonstrasi.
Ya, jadi ini ada, kita lihat dari sisi korban dulu lah ya.
Korban KPPS, 600 sekian orang meninggal.
Tidak ada satu pernyataan yang memadai dari pemerintah juga untuk mengadres masalah ini.
Kemudian dalam penanganan unjuk rasa.
Itu juga kita melihat tidak profesional penanganan aparat.
Dan menurut saya ini sangat berbahaya bagi demokrasi kita ke depan.
Kemudian orang begitu mudah untuk dituduh makar makar dan sebagainya.
Untuk satu pernyataan pendapat yang berbeda dengan pemerintah.
Atau yang dianggap mungkin keras.
Saya kira kita ini mengalami sebuah setback di dalam demokrasi kita.
Belakangan hari ini.
Apalagi kemudian kecurangan kecurangan yang terjadi pada proses pemilu.
Baik sebelum, pada saat maupun setelah pemilu itu.
Sangat menonjol sekali kecurangan kecurangan itu.
Dan menurut saya ini tidak ada presidennya di negara lain.
Seperti yang terjadi pada kita sebagai sebuah negara demokrasi.
Kecurangan itulah yang akan menjadi data yang akan dibawa ke dalam gugatan nanti malam.
Bang Fadli, oleh teman-teman di BPN Prabowo Sandi?
Ya tentu, itu oleh tim yang sudah ditunjuk tadi.
Yang dipimpin oleh Pak Bambang Wijoyanto.
Saya kira sejak awal kita selalu menekankan.
Jalan yang diambil adalah jalan konstitusional.
Unjuk rasa juga jalan konstitusional loh.
Itu masyarakat tapi yang melaksanakan.
Karena masyarakat ini jumlahnya puluhan juta.
Yang mendukung Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Merasa suara mereka itu dicurangi.
Kalau bukan masyarakat itu sendiri.
Lantas siapa lagi yang akan membela hak hak mereka?
Baik, bahwa kemudian ada kalangan sebagian pihak.
Bang Fadli mengatakan bahwa kalau sudah mengambil jalur MK.
Buat apa lagi ada demonstrasi masa ke jalan?
Yang kemudian ini justru berakhir inkonstitusional.
menurut mereka karena berakhir konstitusional
Itu nggak ngerti demokrasi.
Kalau ada orang yang berpendapat seperti itu nggak ngerti demokrasi.
Bahkan yang namanya people power saja itu konstitusional.
Pak Jokowi pernah menulis.
Bukan dugaan makar.
Bukan, itu orang bodoh yang mengatakan.
Kalau people power itu adalah makar.
People power, Anda ngerti nggak bahasa Inggrisnya apa?
Kekuatan rakyat, kedaulatan rakyat.
Makar itu mau meruntuhkan pemerintahan yang sah.
Nah, itu baru namanya makar.
Itu pun harus ada bersenjata.
Ya kalau cuma di mulut saja itu bukan makar.
Jadi jangan direduksi demokrasi kita.
Dengan kebodohan kebodohan di dalam pengambilan keputusan.
Jadi itu tidak ada.
People power itu sah dan konstitusional.
Unjuk rasa, demonstrasi itu adalah bagian dari ekspresi demokrasi kita.
Bang Fadli, bicara mengenai unjuk rasa kemarin 22 Mei.
Ini kan perkembangannya menjadi banyak ya saat ini ya.
Termasuk juga misalnya sebagian kalangan atau dari beberapa yang kemudian sedang ramai misalnya.
Ini mengarah justru disebut sebut ada peran dari 02 misalnya.
Ada di balik unjuk rasa itu.
Misalnya ada temuan-temuan ambulans lah.
Ada kemudian penangkapan mantan Danjen yang kemudian diafiliasikan.
Itu seperti mantan Danjen.
Saya terima laporan juga.
Itu senjata dari 10 tahun yang lalu.
Pak Sunarko ini adalah mantan Danjen Kopassus.
Senjatanya itu mungkin dititip ke anak buah mau dikirim.
Dan yang saya dengar dari teman teman dari PPIR Purnawirawan.
Senjata itu mau dikirim ke Kopassus kok.
Atau ke lembaga militer gitu ya.
Tiba-tiba dijerat seperti itu.
Anda melihatnya bagaimana itu, Bang Fadli?
Ya, menurut saya jelas itu bagian dari satu operasi politik.
Pak Sunarko yang kebetulan mendukung Pak Prabowo.
Sebagai mantan Danjen Kopassus.
Begitu juga seperti ambulan dibesar-besarkan.
Tapi media tidak membesar besarkan soal bagaimana orang yang meninggal.
Ada anak kecil itu dipukuli, diseret-seret dan akhirnya meninggal dunia.
Dan yang melakukan itu adalah oknum-oknum yang berpakaian seperti aparat.
Kan jelas itu pembunuhan.
Ini bagian dari satu pelanggaran hak asasi manusia.
Di mana media?
Jadi yang mau dibesar-besarkan itu framing soal ada batu di ambulans ini.
Tidak ada kebijakan dari Gerindra untuk menaruh batu apa dan sebagainya itu.
Jadi ini yang seolah-olah mau dibesar-besarkan.
Dan menurut saya fitnah fitnah yang keji seperti ini tidak akan membuat kepercayaan masyarakat balik.
Ini zaman sudah berbeda.
Termasuk pembatasan terhadap media sosial.
Itu pelanggaran terhadap hak azasi.
Jadi itu justru membuat suasana tidak meredamkan situasi menurut Bang Fadlizon.
Ya tidak dong.
Emangnya orang bisa sekarang itu diredam?
Harus dimenangkan hati dan pikirannya.
Hati dan pikiran itu baru bisa diredam dengan satu hal yang rasional.
Dan tindakan aparat juga berlaku dengan adil, dengan profesional, dengan persuasif.
Kenapa di lapangan itu kelihatan TNI begitu dielu elukan oleh massa.
Tapi kenapa misalnya dari Polri.
Tidak mendapatkan perlakuan yang sama.
Berarti ada masalah.
Ada satu kepercayaan, yang satu lagi ada ketidakpercayaan.
Distrust. Jadi di dalam penanganan.
Satu hal lagi kemudian kalau kemudian pihak kepolisian juga kan punya alasan melakukan beberapa tindakan.
Misalnya soal demonstrasi yang diizinkan sampai jam 6 sore sesuai dengan undang-undang.
Kemudian diperpanjang lagi karena kompromi sampai pukul 9 malam.
Tapi kemudian masa juga tidak juga bubar.
Ya, di situlah kemampuan.
Dari aparat untuk menilai situasi.
Waktu ada masa pendukung Ahok, itu kan tidak dibubarkan.
Coba baca beritanya.
Di berita itu mereka melihat bahwa ini karena alasan kemanusiaan.
Itu kan bukan hal yang prinsipil.
Yang penting persuasif.
Apakah kemudian karena melewati waktu, kemudian aparat yang ada di lapangan tidak mampu melakukan persuasi?
Kemudian orang itu boleh dibunuh.
Boleh ditembaki dengan gas air mata.
Itu banyak ibu-ibu, anak-anak dan sebagainya yang ada di situ.
Yang juga tidak berdosa.
Dan saya kira sebelumnya Pak Wiranto mengatakan tidak ada penggunaan senjata.
Hanya tameng dan pentungan.
Tapi kenyataannya ada penggunaan senjata.
Ada senjata dengan peluru hampa, peluru tajam.
Ada juga dengan peluru karet.
Dan banyak korban-korbannya.
Peluru tajam itu dari temuannya Bang Fadlizon sendiri atau bagaimana?
Karena polisi kan tidak mengakui bahwa menggunakan senjata tajam.
Hanya senjata dengan peluru karet kan?
Ya, tapi kan polisi mengakui ada korban yang karena peluru tajam.
Saya juga melihat kok bentuk fisiknya dari peluru tajam itu.
Dan juga kemudian ada yang berceceran yang ditemukan oleh masyarakat di satu tempat gitu.
Saya lihat ada foto-foto dan videonya.
Peluru tajam yang kemudian berserakan ada di jalan itu.
Jadi ada itu.
Dan ini menurut saya adalah satu pelanggaran hak azazi manusia.
Yang harus diusut tuntas.
Karena tidak bisa diabaikan masalah ini.
Ini masalah nyawa manusia Indonesia.
Dan konstitusi kita mengatakan negara itu wajib melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Apalagi ini adalah orang orang yang saya kira belum tentu mereka itu berdosa.
Mereka ditembaki, mereka diseret, dipukuli sampai mati.
Bang Fadli, ketika setelah aksi, kita tahu bahwa Bang Fadli Zon juga mengunjungi beberapa satu lokasinya ya Bang ya.
Ke rumah sakit rumah sakit.
Apa yang mau Bang Fadli cari sebetulnya?
Lo melihat secara langsung apa yang terjadi.
Jadi sebagai anggota DPR, sebagai pimpinan DPR, saya datang melihat ke lokasi-lokasi itu.
Langsung ke Rumah Sakit Tarakan misalnya, saya lihat di situ pada waktu tanggal 22 itu memang jamnya masih agak belum larut ya.
Jam 10, jam 11 malam.
Itu sudah 161 orang yang dibawa ke sana.
Yang dipulangkan.
Yang diinapkan, yang rawat inap serius itu 17.
Ya, kemudian jam 4 pagi ada yang menambah meninggal lagi di situ.
Di rumah sakit itu setidaknya pada hari itu saja ada 3 orang yang meninggal.
Ya, yang lain ada luka-luka, ada yang dipukuli, ada yang paling banyak kena gas air mata.
Saya melihat dengan mata kepala sendiri apa yang terjadi di situ.
Satu hal lagi Bang Fadli kemudian juga menjadi sorotan adalah ketika
Unjuk rasa kemarin itu juga ada disusupi oleh sejumlah kelompok-kelompok massa yang entah datang dari mana.
Kemudian ini kan juga ditangkap oleh pihak kepolisian.
Bukankah itu juga menjadi bagian dari penegakan hukum untuk menertibkan?
Silakan, silakan tegakkan hukum, tapi jangan memfitnah.
Jangan seolah-olah ini ada ISIS, ada apa, buktikan dong.
Fitnahnya itu yang mana, Bang Fadli?
Ya misalnya ada dimasuki ISIS, kemudian ada orang-orang bertato segala macam, preman-preman.
Ya silakan diusut aja gitu ya.
Yang memang mereka bisa dibuktikan.
Tetapi banyak dari mereka yang berunjuk rasa di situ yang saya kira mereka mengekspresikan sikap dan pendapat mereka yang dijamin oleh konstitusi.
Jadi itu adalah hak kok setiap warga masyarakat untuk berunjuk rasa.
Tidak boleh hak itu dikurang kurangi gitu.
Jadi singkatnya apa yang Bang Fadli catat dalam peristiwa 21 dan juga 22 Mei?
Ini adalah sebuah tragedi seperti saya katakan tadi.
Bisa dikategorikan juga kejahatan kemanusiaan.
Yang dilakukan oleh?
Yang dilakukan oleh sejumlah oknum aparat.
Ya, karena ada pembunuhan, ada orang yang meninggal.
Dan ini harus diusut tuntas.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Karena keluarga-keluarga yang meninggal, mereka membutuhkan penjelasan, mereka membutuhkan jawaban terhadap apa yang terjadi pada anak-anak mereka.
Dan usianya masih muda-muda.
Ada yang 15 tahun, ada yang 16 tahun, 17 tahun.
Ada yang di Petamburan yang saya katakan tadi.
Dia sedang duduk-duduk di gang itu.
Kemudian ada tembakan, dia jatuh, teman-temannya kabur lari.
tidak ada apa apa di situ
Bahwa kemudian presiden mengatakan itu adalah bagian dari penegakan hukum ketika ada perusuh mengganggu demokrasi.
Apakah menegakkan hukum boleh mematikan orang?
Apa boleh membunuh orang?
Nggak ada penegakan hukum membunuh orang.
Itu hanya di negara-negara otoriter.
Kita coba elaborasi lagi apa yang tadi disampaikan oleh Bang Fadli Zon dengan Bang Ali Muhtar.
Lewat sambungan telepon karena masih di jalan tampaknya.
Halo, selamat malam Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Bang Abalin, selamat malam.
Saya dengar dengan baik.
Waalaikumsalam Bang Abalin.
Ada Bang Fadlizon tadi hadir di malam hari di studio kita membahas soal masih soal pasca kisru 22 Mei.
Tadi Bang Fadli juga sudah mengatakan bahwa tidak seharusnya seperti itu bagian dari penindakan hukum ketika aksi.
22 Mei kemudian itu.
Bagaimana dari kacamata pemerintah dan juga Bang Abalin sendiri menanggapi apa yang disampaikan oleh Bang Fadli Zon?
Ya, terima kasih.
Selamat untuk Fadli Zon bisa terpilih kembali di parlemen.
Dan terima kasih bisa menempuh jalur hukum dengan baik untuk ke MK. Itu dua.
Yang ketiga, seluruh rakyat Indonesia mengetahui dan mengikuti detik per detik.
Aksi kemarin bahwa dengan aparat penegak hukum, dengan kepolisian negara, para aksi, para demonstran itu sepakat untuk sesuai dengan ketentuan undang-undang, peraturan selesai pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Lewat dari pukul 6 setelah sholat Isya dan Taraweh, mereka bubar dengan teduh dan tenang.
Pertanyaannya adalah apakah setelah itu masih ada aksi lagi, apakah itu demonstran murni?
Perusuh atau para anak-anak para perusuh yang dibayar? Itu dulu pertanyaannya.
Supaya apa? Supaya kita jelas agar mempetakan masalah itu dengan baik.
Mereka yang memprovokasi masyarakat masuk dari gang-gang untuk bisa menghujat, mencacimaki, melempar.
Aparat penegak hukum, polisi dengan bom molotov, dengan batu, dengan pecahan-pecahan botol yang sengaja dipecahkan, kemudian dilemparkan. Apakah itu demonstran yang sepakat damai dengan aparat?
Atau mereka itu perusuh yang dibayar.
Itu pertanyaannya supaya narasi dan diksi yang dipakai oleh siapa saja termasuk oleh Bung Fadli Zon itu bisa memberikan pembelajaran kepada masyarakat dan pendengar hari ini.
Oke, kalau dari Bang Ngabalin itu bagaimana seharusnya?
Iya dong, karena seharusnya kan saya ikuti dengan baik, kemudian para demonstran yang ingin menyampaikan pendapatnya, menyampaikan apa yang ada dalam benak mereka, kawan-kawan dari 02 yang turun di lapangan, bersama-sama dengan aparat kepolisian, dengan Polres Jakarta Barat, dengan Polres Jakarta Pusat, dengan Polda Metro Jaya.
Untuk selesai jam 6. Disetujui, tetapi diberikan kesempatan.

Yang terkait dengan ISIS, yakni Gerakan Reformis Islam atau GARIS. Kepala Divisi Humas Polri Irjen Pol M. Iqbal menyebut dua tersangka.
pukul sebelas tiga puluh dua atau pukul sebelas dua puluh tiga ke atas itu ada datang sekelompok orang yang sama sekali bukan daripada peserta damai itu
Kita ketahui bahwa kelompok garis ini pernah melakukan, menyatakan, membuat statement sebagai pendukung ISIS Indonesia. Sementara itu polisi telah menetapkan dua kader Partai Gerindra dan tiga orang.
Partai Gerindra yang diparkir di dekat lokasi kerusuhan di Gedung Bawaslu pada Rabu dini hari. Dia bertiga ya, bertiga dari Tasikmalaya. Dari Tasikmalaya tanggal 21 Mei pukul 20 ya, itu berangkat ke Jakarta. Berpenumpang 3 orang ya, inisial Y, Yengki, kemudian inisial Yengki itu sopir, inisial I ya, ini adalah sekretaris ya DPC di Tasikmalaya, dan teman yang satu adalah O, ini adalah wakil sekretaris. Bahwa wilayah-wilayah mengirimkan ambulan ke Jakarta untuk membantu korban kalau ada korban di kegiatan 22 Mei. Menurut Ketua Dewan Perwakilan Daerah Gerindra Jawa Barat Taufik Hidayat kepada cnnindonesia.com, ambulans parpol yang digunakan mengangkut batu adalah milik DPC Gerindra Kota Tasikmalaya. Taufik meminta hal itu tidak dibesar-besarkan karena hanya salah

Menyampaikan kepada publik bahwa kalau ada peluru selain daripada SOP yang ditetapkan oleh kepolisian negara yang berhadapan dengan para demonstran, maka pada posisi itulah polisi ingin mengatakan kepada publik Indonesia bahwa aparat kepolisian di lapangan tidak dibekali dengan peluru tajam. Itu SOP resmi dan terbuka kepada publik Indonesia. Oke. Satu. Yang kedua, karena itulah maka kalau ada perusuh hari ini di atas kesepakatan dan ketetapan undang-undang dan peraturan yang ditetapkan, maka pada hari inilah kita semua sebagai institusi negara, baik DPR maupun kami-kami yang ada di pemerintahan pun, ingin mengatakan bahwa tidak ada satu orang pun yang bisa ingin mengatakan bahwa penggunaan apa yang disebut dengan abuse of power itu tidak tepat untuk bisa dipakai dalam menghadapi situasi seperti kemarin itu. Itu yang pertama. Yang kedua begini, harus diingat baik-baik bahwa demokrasi yang kita maksud dan kita junjung tinggi dalam konsepsi Undang-Undang Dasar 1945 pasal 28E itu benar, kebebasan menyampaikan pendapat. Oke. Turunannya itu adalah Undang-Undang Nomor 9. Fadli pasti tahu bahwa kebebasan menyatakan pendapat itu tidak absolut, tetapi ada ketentuan undang-undang yang mengatur agar orang itu tidak bebas dan seenak perutnya mencaci maki dan menghujat orang. Oke, baik. Ada aturannya Begitu maksudnya Bang Abalin ya. Gitu loh. Oke. Ya, silakan, silakan Bang Fadli, bagaimana tanggapannya? Ya. Ya, jadi begini, saya kira soal senjata ini harus diinvestigasi, ya. Karena ada orang yang meninggal, wafat, bahkan ada yang menyebut ini sebagai syahid, ya. Dan ini tentu memberikan satu bekas dan luka yang dalam di masyarakat, ya, terutama dari keluarga, keluarga besar, kawan-kawan dari yang menjadi korban. Dan ini menurut saya bukan persoalan yang sederhana. Harus ada investigasi. Karena ada juga video-videonya. Ada yang meninggal itu ada oknum-oknum yang berseragam kemudian menginjak-injak dan menyeret dan kemudian meninggal. Itu kan jelas. Siapa yang bertugas pada waktu itu ada videonya. Ya, kemudian ada lagi tenaga medis dari Dompet Dhuafa yang kita lihat kalau di video itu ditendangi, disiksa dan sebagainya. Saya tidak pernah melihat polisi di negara demokrasi itu mentalnya seperti itu. Ya, harusnya ada kedisiplinan. Bedanya aparat

Vandalisme itu terjadi juga terekam di dalam CCTV warga. Di Petamburan misalnya, ada juga oknum-oknum aparat yang merusak motor warga, mobil warga, itu ada semua. Terekam kok itu. Ya, bukan hoax. Ya, dan ini harus diusut demi menjaga nama baik institusi Polri. Ya, baik. Bang Fadli bicara mengenai pengusutan yang jelas itu sedang berlangsung di kepolisian. Tapi kalau kita kembali lagi di balik aksi 22 Mei yang kemudian akhirnya ricuh, artinya menurut
Yang menjamin keamanan siapa sih? Tugasnya aparat keamanan itu apa? Saya termasuk yang berbicara di depan mimbar orasi, saya termasuk mempersuasi masa, ayo kita selesai, kita pulang. Saya membawa mungkin puluhan ribu orang ya sambil konvoi ketika malam hari itu.
Sebelumnya terjadi clash, terjadi tembakan-tembakan dan sebagainya.

Kita lihat nanti. Ya, itu kan ada rekamnya. Oke. Ada rekam otopsi dan sebagainya. Ya, kalau dikatakan Bang Fadli bagian dari elit-elit yang memprovokasi tadi jauh sebelum hasil pemilu diumumkan begitu Bang Abalin ya? Itu kalau orang boleh berpendapat, ya, tunggu dulu. Saya mau begini. Silakan Bang Fadli dulu, nanti kita ke Bang Abalin. Misalnya orang berpendapat, misalnya tidak perlu ke MK. Ada yang mengatakan perlu ke MK, itu biasa-biasa saja. Ya. Tetapi kalau ada orang menggunakan kata people power seperti Pak Andres, Pak Jokowi aja 2014 menggunakan people power. Oke. Oke. Pak Jusuf Kalla aja pernah menggunakan kata people's power. Ya. Gimana Bang Abalin? Gimana? People, ada ngerti nggak artinya people power? Dengar. Dengar baik-baik. Artinya apa sih Bang People Power? Nggak, ada ngerti nggak? Tunggu, tunggu. Menggunakan kekuatan rakyat itu pada saya mengerti, Fadli. Nggak, ada ngerti nggak? Apa artinya? Saya mengerti. Tidak usah kau ajari saya itu. Apa artinya? Enggak, apa dulu? Karena saya mengerti. Kau dengar dulu, kau dengar. Supaya paham, apa dulu artinya? Kau maksud people power, people dan power. Apa? Ah. Dua hal yang digunakan untuk menggunakan ketika itu untuk menggunakan aspirasi dalam rangka meyakinkan. Nggak, people power artinya apa? Kau dengar dulu, kau dengar, tidak usah kau tanya saya. Kau tidak terlalu lebih tinggi sekolahmu dari saya. Iya. Enggak, ya apa? Ya, silakan, silakan Bang Abalin. Karena itu menggunakan seluruh kekuatan rakyat untuk melaksanakan konsepsi demokrasi sah saja yang disebut Pak Jusuf Kalla, yang disebut Pak Jokowi. Oke, yang tidak sah yang bagaimana? Ah. Tapi Anda menggunakan people power itu untuk menjatuhkan sebuah pemerintahan yang sah. Yang mana? Yang mana? Udahlah Fadli, tidak usah mulutmu terlalu, kau sampah mulutmu. Loh, ini tuduhan ini sampah. Kau mengatakan kau boleh tidak datang di MK, tapi kau tidak boleh melakukan, mengecilkan posisi MK. Ini dari dulu ini sampah. Enggak ada. Oke, tenang, tenang, tenang. Ini contoh. Kemarin apa kata-katanya? Apa? Percuma saja mengirim itu ke MK. Itu pendapat sah nggak di dalam demokrasi? Kau wakil ketua DPR, bukan masyarakat biasa kau. Boleh nggak? Saya tanya. Saya tanya, boleh nggak berpendapat? Pernyataanmu adalah titah bagi rakyat. Boleh nggak berpendapat? Gitu. Baik, ya. Tidak boleh, kecuali kau yang bisa. Ya, boleh, boleh. Karena kau tidak begitu cara-caramu menyampaikan pendapat. Boleh berpendapat karena melihat yang lalu, melihat dari 2014 yang lalu, sah saja. Oke, baik, abang-abang sekalian. Gitu loh. Saya mau bilang Ren begini, saya mau bilang begini Ren. Hari ini untuk dan atas nama negara, polisi tidak dibekali dengan, tidak dipersenjatai dengan peluru tajam.
ya tetapi itu pun di dalam penanganannya tidak boleh orang main dibunuh begitu saja

Dari kemarin-kemarin mestinya ngomong. Bukan perjuangan menggunakan jalan, menolak MK. Dia tidak menggunakan dengan melakukan judicial review dan lain sebagainya kepada MK. Itu kan masyarakat. Baik. Udah. Ya, Bang Abalin, soal pertemuan-pertemuan dengan tokoh dulu, ini bagaimana? Dia sendiri mengatakan tentang MK. Ya itu masyarakat. Tentang MK itu adalah percuma aja. Ya, oke. Itu lembaga negara. Ya. Begini. Saya akan melakukan hal yang sama, melakukan perlawanan kalau orang menyebutkan DPR seperti itu. Ya, Bang Abalin. Oke. Ini tunggu dulu. Ya. Gitu. Tunggu dulu ya. Bang. Gitu. Yang saya katakan begini. Ya. Supaya anak ini bisa mengerti. Oh, bukan anak. Dia wakil DPR, wakil ketua DPR. Oh, boleh. Kita boleh berpendapat. Tapi narasinya tidak beres. Saya katakan begini. Seperti orang tidak terpelajar. Kalau saya berpendapat, ini saya bilang waktu itu di depan wartawan, percuma. Gitu. Tetapi ini akan semua akan menjadi keputusan karena ini akan ada alih-alih.

Untuk supaya publik melihat kita semua damai-damai saja, mungkin bisa salaman terlebih dahulu, Bang Fadli gimana? Oh, yes. Aman. Terima kasih banyak Bang Abalin, terima kasih banyak Bang Fadli sudah hadir. Ya. Terima kasih, terima kasih. Kita tunggu mudah-mudahan ada pertemuan antar para elit-elit ini supaya kemudian masyarakat bisa senang melihat kedamaian yang diciptakan oleh elit sendiri. Terima kasih banyak Bang Abalin, Bang Fadli, terima kasih banyak. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Lalu bagaimana kondisi terkini dari pusat Jakarta? Sudah ada anchor CNN Indonesia, ada Putri Ayuning Tias yang akan melaporkan untuk Anda. Prime News akan segera kembali sesaat lagi.